Standar Nasional QRIS Tuntas dikembangkan oleh Bank Indonesia bersinergi dengan Asosiasi Sistem Pembayaran Indonesia ASPI.
Dan perwakilan penyelenggara jasa sistem pembayaran.
Selain bertransaksi di merchant, fitur baru QRIS kini bisa digunakan untuk transaksi tarik tunai, transfer, dan setor tunai.
Peluncuran yang dilaksanakan bertepatan dengan peringatan 78 tahun Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Ini menjadi bentuk kontribusi dan juga hadiah dari Bank Indonesia dan industri ASPI.
Untuk mewujudkan bagaimana mendigitalkan ekonomi keuangan Indonesia.
Sekaligus untuk memperluas fitur-fitur kita sesuai dengan blueprint sistem pembayaran Indonesia. Sekaligus juga tadi QRIS Indonesia dengan Singapura. Implementasi fitur baru QRIS ini secepatnya dimulai 1 September dan selambatnya 30 November 2023 oleh 16 penyedia jasa pembayaran PJP dan penyelenggara infrastruktur sistem pembayaran yang diharapkan akan menjadi
sekaligus juga tadi kris indonesia dengan singapura
Transaksi serupa menggunakan kartu debit dan mesin ATM atau mobile banking.
Sebagai contoh, jika tarik tunai dilakukan di mesin ATM dengan bank yang sama, tarifnya gratis.
Namun jika penarikan dengan bank yang berbeda, biayanya sebesar Rp6.500 per transaksi.
Atau lebih mudah Rp1.000 jika dilakukan menggunakan kartu debit.
Tentu karena digunakan ada biayanya, biaya investasinya ATM. Agen ya tentu ini pengelolaannya ada kantornya, ada mungkin petugas-petugasnya.
Belum lagi kalau tempatnya di pelosok.
Nah, ini cost-nya ada.
Nah, kalau transfer kan kembali cuma di sini. Nah, gitu.
Jadi selama ini sudah berjalan.
Jadi bukan sesuatu yang baru untuk tarik dan setor melalui agen atau ATM.
Tahu semua teman-teman kan.
Tapi sekarang dengan adanya QRIS, transfernya yang kemudian.
Dimudahkan, setor sama tariknya dimurahkan.
Asosiasi Sistem Pembayaran Indonesia ASPI menyebut.
Transaksi kris tuntas ini dapat dilakukan menggunakan penyedia jasa uang elektronik non-bank.
Seperti GoPay, OVO, dan Link Aja.
Nanti medianya ke ATM.
Dia cukup datang ke ATM, scan ATM.
Mau tarik tunai dari GoPay saya.
Mau setor juga bisa.
Itu justru dibuka supaya kerjasama antara bank dengan fintech.
Bank Indonesia juga mengumumkan dimulainya uji coba kris.
Antar negara Indonesia dengan Singapura.
Setelah sebelumnya transaksi QRIS dapat dilakukan di Malaysia dan Thailand.
Ini menjadi bagian dari implementasi blueprint sistem pembayaran 2025.
Untuk inklusi ekonomi dan keuangan digital.
Desi Aritonang, Maria Oktober, Jakarta.